Pengacara Magdir Ismail menepati janjinya membawa uang senilai 1,8 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 27 miliar rupiah ke Kejaksaan Agung.
Uang ini terkait kasus dugaan korupsi BTS Kominfo.
Magdir Ismail tiba di Gedung Bundar Kejaksaan Agung sekitar pukul 10 pagi.
Menurut Magdir, uang yang ia bawa dan serahkan kepada kejaksaan ini.
Merupakan milik kliennya, Irwan Hermawan.
Irwan saat ini telah menjadi terdakwa kasus korupsi BTS Kominfo.
Bersama mantan Menkominfo Johnny G. Plate.
Sebagaimana komitmen kami atas nama klien kami Irwan.
Jumlah uang yang kami bawa 1,8 juta dolar Amerika.
Uang ini akan kami serahkan atas nama Irwan.
Untuk recovery terhadap hal-hal yang sudah pernah dia terima.
Dan sesuai dengan komitmen.
Ini yang kami bawa semuanya. Ya. Benar.
Pada hari ini kami telah menerima penyerahan uang.
Sebesar 1,8 juta US dollar atau setara dengan 27 miliar.
Terkait dengan uang tersebut, maka yang bersangkutan kami periksa.
Keduanya tidak tahu siapa yang menyerahkan.